Polisi mengejar sejumlah orang yang diduga preman di kawasan Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat, Rabu petang.
Selain berusaha melarikan diri, sejumlah orang berusaha melawan dengan meronta dan berteriak saat akan dibawa polisi.
Meski tertangkap tangan meminta uang retribusi liar kepada para pengendara roda 4,
Namun pria yang diamankan membantah bagian dari kelompok preman.
Razia preman sengaja dilakukan petugas Satreskrim Polres Metro Jakarta Pusat.
Menyusul maraknya aksi pemerasan terhadap para pengendara mobil dengan dalih uang retribusi.
Di Jakarta Timur, tepatnya di Jalan DI Panjaitan.
Sejumlah pelajar terlihat berlarian di tengah arus lalu lintas pada Rabu siang.
Pelajar ini diduga akan melakukan aksi tawuran.
Terlihat dari sejumlah pelajar yang membawa senjata tajam.
Warga yang resah dengan aksi tawuran di lingkungan mereka menangkap beberapa pelajar.
Kemudian diserahkan ke tim perintis Polres Metro Jakarta Timur.
Usai dibawa ke Mapolres Jakarta Timur, para pelajar ini akan diberi pembinaan.
Dikembalikan ke guru dan orang tua mereka. Tim Liputan CNN Indonesia.